Harga bahan bakar minyak bersubsidi, muncul wacana pemerintah akan mengkonversi tabung LPG 3 kg dengan kompor.
jika dikalkulasikan pengeluaran dalam satu bulan untuk gas lpg tiga kg kurang dari rp lima puluh
iya berat soalnya nanti beban resiknya jadi nambah jadi makin mahal bayarnya
Satu ibu rumah tangga di Tasikmalaya menghabiskan satu tabung LPG 3 kg dalam 2 pekan. Jika dikalkulasikan
sehari bu bisa masak berapa kali bu
Iya, berat. Soalnya nanti beban listriknya jadi nambah, jadi mahal, makin mahal bayarnya. Sementara masak harus tiap hari ya, Bu ya? Iya. Sehari Ibu bisa masak berapa kali, Bu?
Hal senada diungkapkan pedagang keliling di kawasan.
Sambong Jaya. Mereka mengaku bingung jika gas LPG 3 kg harus dihilangkan.
Penggunaan kompor listrik bagi pedagang keliling dianggap menyulitkan.
Usaha kalau itu udah habis, dicasnya bagaimana dicasnya?
Jauh, harus ke mana gitu.
Mah keliling ya.
Mengkonversikan tabung gas 3 kg menjadi kompor listrik tak semudah membalikan telapak tangan.
Jika tak dipikirkan dengan matang, konversi ini akan menimbulkan masalah baru.
Setidaknya ada tiga masalah yang ditekankan oleh Bima Yudhistira selaku pengamat ekonomi.
Yaitu tagihan listrik masyarakat yang membengkak, perubahan budaya, serta infrastruktur di daerah yang belum memadai.
Jadi harus ada integrasi.
Hulunya ini sumber dari kompor listrik harus energi terbarukan.
Harus ada jaminan itu dulu.
Baru kemudian di ujungnya menggunakan kompor listrik. Jadi ada integrasi.
Kalau sekarang kelihatannya pembenahannya dilakukan di hilir.
Disuruh adaptasi dengan kompor induksi, kompor listrik.
Masyarakat berharap pemerintah bisa kembali mempertimbangkan kebijakan ini.
Mengingat kenaikan harga BBM memberikan imbas yang cukup signifikan dalam kehidupan masyarakat golongan menengah ke bawah.